Gegana, gelisah garau merana kayak kita dong jadi wanita gegerotak. Iya. Apa itu, Mbak? Genit, ganjen, romantis, dan tak mudah dirayu. Hidup kita. Gegerotak, cewek gegerotak. Ya udah Mbak, kita masuk kamar.
Ini nganggepnya beneran lagi gue sama Cindy.
Gue harus lempengin nih masalah nih.
Gue harus ke tempat Cindy.
Gue harus dapetin tuh rekaman yang asli tuh.
Rekaman yang lengkap.
Jadi Tini ngeliatnya nggak setengah-setengah.
Ini gak salah paham kayak gini nih.
Bapak, ini teh manisnya.
Taruh situ dulu.
Si Bobby masih suka deket deket kamu?
Jangan dimarahin Mas Bobi, Pak.
Centini juga gak akan mungkin deket deket Mas Bobi lagi.
Mas Bobi juga ndak ada perasaan apa-apa sama Centini.
Tumben.
Kan Mas Bobi sudah dijodohin sama Mbak Cindy.
Ya Centini cuma tahu diri aja, Pak.
Tapi kamu gak usah sedih.
Masih ada bapak.
Kamu ada sesuatu kan bisa cerita sama bapak.
Matur suwun, Pak.
Sekali-kali ngajak jalan-jalan.
Ada yang bisa kami bantu, Pak?
Kok di sini?
Sekarang kita saatnya standby di sini untuk melayani Bapak.
Saya nggak butuh sesuatu.
Kalau Bapak nggak butuh, yang penting kita standby aja.
Kalian standby sini.
Saya mau ke toilet.
Ya mau ikut bantuin bapak toh.
Ya bahaya kalau kalian ikut ke toilet.
Pengep-pengep dikit doang.
Bang Pi itu juga ya apes banget.
Bukannya digebukin maling biar kerenan dikit sama preman, malah digebukin nenek.
Buat mau duduk.
Ini bantal kursinya dirapiin.
Saya jangan dilayanin kayak gini.
Jadi nggak nyaman.
Saya bisa sendiri kok.
Kalau nggak nyaman berarti.
Saya lagi nggak suka dipijit.

Iya, betul ya. Enak ta?
Dipijet kok keroyokan kayak gitu.
Kayak raja aja.
Kita ini di sini ingin memberikan kenyamanan.
Supaya bapak itu seneng ya di sini.
Ini sebagai wujud tanda terima kasih kita.
Karena kita udah diizinin tinggal di sini.
Kan udah ada saya.
Untung mami cepet datang.
Papi udah enak banget.
Bilang aja seneng kalau diladenin sama dayang-dayang yang cantik-cantik seperti itu.
Gak enak nih.
Papi ditempel terus.
Oh gitu ya.
Apa sih malam-malam gini?
Mami ulang tahun nih.
Happy birthday, Mami. Tolong, tolong, tolong.

kan julagan kenapa
Apa-apa, udah.
sana tidur lagi
gak apa apa sih
Sih. Papi tuh ngapain sih pakai lilin segala, ngagetin Mami aja.
Mau Mami jantungan? Hah?
Papi cuma mau ngucapin selamat ulang tahun, surprise.
Ngucapin ulang tahunnya besok aja.
Ini tengah malam.
Udah tidur lagi, tidur lagi.
Tapi ini ada-ada aja sih.
Udah tidur ah.
Heran deh orang enak-enak.
Ini sayurannya Mas Bobi.
Ya nggak usah.
Gak usah, gak apa-apa.
Makan toge aja.
Tin, semur daging buatan kamu bikin nggak?
Lagi pengen makan semur daging nih.
Lagi ndak bikin.
Mas Bobi mau, Mas Bos? Nanti tak bikinin ya, Mas Bos.
Nggak usah, nggak usah.
Yang ada aja.
Mana sih tadi?
Kalau begitu ada yang bisa masih kami bantu gitu?
Kami siap melayani.
Udah, nggak ada.
Sekarang kalian juga sarapan.
Siap, Bu Bos.
Iya, siap, Bu.
Kita kalau gitu makan di belakang aja yuk.
Ya udah.

Mari.
Iya.
kita masih berdua
Papi kenapa sih dari tadi?
Megangin kepala terus.
Sakit kepala nih.
Siapa suruh bikin kejutan yang aneh-aneh.
Tuh, rasain akibatnya.
Surprise apaan, Pi?
Tadi malam pas jam 12.
Papi mau jadi orang pertama.
Teriak-teriak dia pikir.
Apanya lu tuh?
Selamat ulang tahun, Amy.
Makasih ya, sayang.
Doain supaya Mami.
Terus panjang umur.
Dan paling penting nih.
Makasih ya sayang.
Kalau kamu nanti menikah sama Cindy.
Kamu jangan bikin.
Tenang aja, Mei.
gak suka ngasih kejutan
Sekarang mami berangkat dulu.
Saya jalan dulu ya.
Ya, ingat kaki kanan.
Saya udah tahu caranya masuk mobil.
Kayaknya nggak usah kayak gini juga.
Gak apa-apa kok, Bu Bos.
Ini itu kita tidak ada apa-apanya.
Mau nempatin kita tinggal di sini ya.
Biarin aja malah Vita begitu, juragan Mami.
Anggap aja itu ungkapan terima kasih mereka.
Sama juragan Mami. Ya. Iya.
Kalian boleh tinggal di sini sampai.
Dulu.
Tolong jagain Bapak.
Biar nggak.
Sama perempuan. Wah,
Siap, kita.
Ya.
Jalan dulu ya.
Rem tangannya itu, awas itu.
Takkan.
Lu mesti inget tadi pesen.
Jagain juragan papi.
Jangan sampai lepas.
Ya, inget tuh.
Lo gak usah begitu.
Jangan norak kayak di kampung.
Jangan dibawa ke sini.
Aja.
Tapi kan Bobby kampus dulu, Pi.
Cindy sama keluarga ya.